Informasi yang cukup menghebohkan di lini masa ya, ini heboh meteor melesat di langit Yogyakarta.
Ada sebuah benda bersinar terlintas di langit. Ini menghebohkan warga Yogyakarta pada Kamis.
Beberapa warga mengabadikan momen langka itu dan membagikannya ke media sosial.
Dilansir dari Detikcom, peneliti senior Pusat Riset Antariksa Badan Riset dan Inovasi Nasional atau BRIN,
Thomas Djamaluddin menyebut benda asing itu adalah meteor.
Pergerakan meteor itu selain melintasi wilayah Yogyakarta dan Jawa Tengah, juga terlihat di Garut, Jawa Barat. Muhun.
Thomas memperkirakan meteor itu akan jatuh di Samudra Hindia.